Itu kan harga spare partnya masih kira-kira.
Yaudah, jangan dibenerin dulu. Saya belum kepikiran uangnya.
Iya. Motornya boleh saya titipin dulu di sini? Boleh, asal jangan lama-lama.
Parkiran kira-kira udah aman atau belum ya?
Kamu udah mau kerja lagi?
Di rumah bosen, cuma tidur.
Terus ke WC.
Kalau udah mau kerja lagi.
Yaudah, kita berangkat aja.
Lagi mau ke sini?
Habis sarapan, baru mau jalan ke sini.
Kejadian kayak kemarin lagi.
Kejadian kemarin yang mana?
Yang kamu dipukulin orang?
Saya udah dipukulin.
Yep.
apa udah wymu
Mau dibawa ke bengkel?
Jam tangan patah.
Rem belakang sama footstep.
Kita tanya aja dulu ke bengkel.
Semarang, Semarang, Semarang.
Semarang, Semarang, Semarang.
Saya sendiri lagi.
Bukannya kamu dari dulu jomblo.
Ini bukan masalah percintaan.
Men gak mau parkir lagi.
Dia bilang parkiran sama aja seperti terminal, nggak aman.
Sebelum Emen mau ikut, sebelum saya sama Jack sempat ikut kamu juga.
Kamu kan parkir sendirian.
Masa kamu mau berhenti juga?
Bukan mau berhenti.
Orang mah sampai ngajak perang buat ngerebut lahan parkir.
Masa kamu malah mau berhenti?
Siapa yang mau berhenti?
Saya cuma bilang ke kamu, Emen gak mau parkir lagi.
Saya nggak bilang saya mau berhenti juga.
Kenapa kamu marah?
Siapa marah? Kamu tuh yang marah.
Otang sekarang kenapa gitu?
Masa saya ngomong baik-baik, dia malah marah-marah?
Tapi pilihan katanya nggak enak.
Orang mah sampai ngajak perang buat ngerebut lahan parkir.
Masa kamu malah mau berhenti?
Memangnya kamu mau berhenti parkir?
Kenapa Otang sampai bilang begitu?
Emen gak mau ikut markir lagi.
Katanya parkiran sama aja seperti terminal.
Saya malah dimarahin sama Otang.
Dia bilang sebelum Mn mau ikut, sebelum saya sama Jack sempat ikut kamu juga.
Kamu kan parkir sendirian.
Saya malah dituduh mau berhenti.
Sampai dia ngomong yang kayak tadi.
Orang mah sampai ngajak perang buat ngerebut lahan parkir.
Masa kamu malah mau berhenti?
Saya mau ke Otang dulu sebentar.
Aos tadi nelpon kamu.
Bilang Emen gak mau parkir lagi.
Sebelum Emen mau ikut, sebelum saya sama Jack sempat ikut dia juga.
Dia juga kan marki sendirian.
Terus kamu bilang, orang mas sampai ngajak perang buat ngerebut lahan parkir.
Masa kamu malah mau berhenti?
Sambil marah nggak?
Aos tadi bilangnya kamu marah.
Aos kayaknya lagi sensitif.
Temenin saya ke tempat Aos.
Kamu mau ke tempat Aos?
Ngajak Jack juga?
Iya, kalau ada salah paham, biar ada penengah.
Saya sama Jack mau pergi sebentar.
Saya sendiri lagi.
Saya yang ketempuhan.
Kemarin saya parkir deket taman.
Waktu saya tinggal masih baik-baik aja.
Begitu saya balik lagi.
Gimana kalau langsung dibenerin aja?
Penyebabnya gak usah dipikirin.
Berapa estimasi ongkosnya?
Sama biaya servisnya.
ya udah aku mau pake

Bang.
Cilok.

ya udah aku mau pake

ya udah aku mau pake
Besok.
Beli berapa?
Itu baru estimasi.
Bisa kurang, bisa juga lebih.
Itu kan harga spare partnya masih kira-kira.
Yaudah, jangan dibenerin dulu.
Saya belum kepikiran uangnya.
Motornya boleh saya titipin dulu di sini?
Boleh, asal jangan lama-lama.
gue harus apa disini
Kenapa kamu sedih?
Saya nggak jadi kerja di PT Andai Hujan Turun.
Aos nggak ada.
Sebentar, saya telepon.
Jangan-jangan dia juga udah nggak markir.
Di warung, lagi makan.
Di warung mana? Dekat parkiran nggak?
Dari parkiran sekitar 200 meter.
Saya di parkiran.
Bang Edi mau ngasih uang buat benerin motor kamu.